Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Apa kabar? Baik. Kenalin, kenalin. Ini Mang UU. Bohim. UU. Nama panjang saya mah bagus. Wey. Muhammad Ibrahim. Tapi berat buat saya. Dikasih dua nama Nabi, wah, kelakuan kacau. Jadinya lebih cocok dipanggil.
Pakai nama pendek aja.
Nama panjang Mamang siapa?
Itu udah nama panjang, nama pendeknya cuma U.
Kamu sudah lama gak ke sini.
Terakhir ke sini sehari sebelum Lebaran.
Kang Mus sudah pensiun.
Memangnya Kang Mus pegawai negeri?
Kang Mus sudah nggak ngurusin bisnis di sini.
Ah, saya nggak percaya.
Ah, itu mah terserah Bapak.
Sekarang kita enak.
Bapak nggak pergi perang.
Kamu, Mama, Nini, gak perlu kucar kacir cari tempat pengungsian.
Pak, cepet atuh.
Neng udah pegel megangnya.
hah kok alas
Bareng, bareng, bareng.
Cirebon, Pak.
Borong, borong, borong, borong.
Ayo Pak, Cirebon Pak.
Pak, Ciberem, Pak.
Ciberem apa Cirebon?
Cirebon.
Si bapak parkir nanyain Akang.
Akang terakhir ke sini kan.
Satu hari sebelum Lebaran.
Waktu saya kasih tahu Akang sudah pensiun.
Dia nggak percaya.
Saya sendiri juga kadang kadang.
Suka nggak percaya kalau saya udah ngambil keputusan buat pensiun.
Saya juga kadang-kadang suka nggak percaya kalau Akang sudah ngambil keputusan buat pensiun.
Tapi kenyataannya begitu.
Gitu aja, Kang.
Saya cuma mau ngasih tahu omongan si bapak parkir.
Mau tahu kabar Akang.
Ya, terima kasih udah nelpon.
Dari abis Lebaran udah sebulan akang gak ke mana-mana.
Akang kan udah pensiun.
Kita masih harus makan.
Si Neng masih harus sekolah.
Besok tanggal 17.
Pas hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia.
Akang mau memproklamasikan bisnis baru Akang.
Pak, Mah, Neng mau pergi.
Persiapan buat besok.
Bapak udah kamu daftarin buat lomba balap karung?
Yaudah, hati hati.
Kan udah dibilangin, hati-hati masih panas.
Kopi itu justru enaknya waktu masih panas.
Pisang goreng itu khusyuk, enaknya waktu hari panas.
Ayo, kita harus kerja lagi.
Tunggu, satu lagi.
Kok gak pakai toples?
Masih panas, baru diangkat.
Saya Edo, Mak.
Kenapa dibawa keluar?
Buat Kang Emus, Mak.
Kang, tanggal 24 saya ada pertandingan.
Seleksi Porda, saya pengen Akang datang.
Kok yang latihan sedikit?
Yang lainnya malas, Om. Kenapa?
Sekarang nggak ada pertandingan.
Teman-teman gak semangat.
Tasik, tasik, tasik.
Pak, Tasik, Pak.
Nama panjang saya mah bagus.
Tapi berat buat saya.
Dikasih dua nama nabi.
Jadinya lebih cocok dipanggil pakai nama pendek aja.
Nama panjang Mamang siapa?
Oh, itu udah nama panjang.
Nama pendeknya cuma.
Kamu masih jarang mandi?
Susah ninggalin kebiasaan lama.
Saya gak betah kerja di tempat sablon.
Saya kangen sama bau knalpot.
Pengen balik lagi ke sini aja, Kang.
Itu cuma karena.
Kamu belum biasa ada di sana.
Belum biasa nggak ke sini.
Ini baru satu bulan.
Kamu punya cita-cita.
Pengen punya tempat sablon sendiri.
Pengen punya toko kaos.
Kamu balik ke tempat kerja kamu.
Ke Kampung Babakan.
Saya mau belajar bikin kicimpring.
Kalau mau bisa saya kirim ke rumah Akang.
Mau jadi tukang kicimpring.
Waktu Kang Bahar.